Atlet tim Indonesia peraih medali SEA Games 2021 Vietnam ke-31 kembali ke tanah air Sabtu pagi.
Rombongan atlet dari 6 cabang olahraga di antaranya atletik, panahan, renang, taekwondo, bowling, dan gulat datang melalui Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Ketua Komite Olimpiade Nasional NOC Indonesia Raja Sapta Oktohari menyebut atlet SEA Games telah berjuang memberikan pencapaian terbaik dan mengharumkan nama Indonesia.
Kalian semua merupakan para pahlawan, para pejuang yang betul-betul menghasilkan harapan yang kita cita-citakan.
Sea Games memang hanya langkah awal.
Dalam menguji multi event.
Karena SEA Games itu hanya kawasan regional.
Setelah ini masih ada multi event yang lain, masih ada kualifikasi Olimpiade dan event-event yang lainnya.
Tentunya dari SEA Games ini kita banyak sekali mendapatkan refleksi.
Kami dari Komite Olimpiade Indonesia bersama semua stakeholder, baik itu Kemenpora maupun KONI dan semua cabang-cabang olahraga.
Setelah ini akan duduk bersama.
Untuk mengevaluasi bagaimana lawan-lawan kita itu bisa menang dari kita.
Kalau teman-teman itu menang, itu hasil pelatihan yang kita sudah tahu.
Tapi kalau lawan bisa menang, itu yang harus kita kaji.
Medali emas salah satunya ditorehkan oleh atlet renang Fleirin Chandria Wonomiharjo.
Perempuan berusia 17 tahun ini menyebut SEA Games ke-31 ini adalah debutnya dalam kejuaraan multi cabang skala regional.
Ini emas pertama aku, SEA Games pertama aku, dan juga pertandingan internasional pertama aku.
Sempet sih pas hari kedua ada 50 punggung cewek itu aku sempat minder ngelihat lawan-lawannya.
Karena mereka semua ternyata kenceng-kenceng banget.
Tapi ternyata pas aku ngejalanin di 100 meter gaya punggung aku itu, aku berhasil mendapatkan emas untuk Indonesia.
Dan juga aku gak nyangka sebenarnya akan mendapatkan emas tersebut.
sedangkan di indonesia tidak ada pengembangan
Sedangkan dari cabang olahraga bowling sukses mendulang satu emas pada SEA Games ke-31.
Hasil ini meleset dari target pengurus besar Persatuan Bowling Indonesia yang mengincar 3 medali emas.
Buat saya sih itu sangat senang ya, apalagi kita bisa dapat mempertahankan di double putra ya, karena yang terakhir kita dapat emas juga.
Kita lanjut lagi di SEA Games Vietnam ini kita dapat emas lagi.
Ke depannya mungkin kita latihannya ya lebih banyak di kondisi yang udah lama di lintasan, udah kering gitu.
Karena kita belum terbiasa dengan kondisi lintasan yang kering, jadi lebih baik nanti kita persiapan ke sana.
Hingga saat ini kontingen Indonesia masih berjuang untuk mencapai target finish di posisi 3 SEA Games ke-31 di klasemen akhir perolehan medali.